Pasar tradisional Banjarsari, Pekalongan, Jawa Tengah terbakar pada Sabtu petang.
Dan hingga Sabtu malam petugas pemadam kebakaran terus berupaya untuk menjinakkan api.
Yang mulai meluas ke bangunan lainnya.
Setidaknya belasan unit kendaraan pemadam kebakaran diturunkan untuk memadamkan api.
Meski sempat terjadi hujan, petugas kesulitan memadamkan api.
Bahkan api merembet ke bangunan lain, yakni sebuah mal yang letaknya berdampingan dengan pasar tersebut.
Titik api diduga berasal dari lantai 2 di mana terdapat kios pakaian yang mudah terbakar.
Kebakaran awalnya diketahui warga pada Sabtu petang, kumpulan asap hitam pekat tiba-tiba muncul dari lantai 2.
Para pedagang yang berniat untuk menutup lapak dagangannya langsung panik berhamburan keluar.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran.
Itu asap di sana tuh, orang-orang mall yang itu loh, orang-orang mall yang apa? Ah, Yang menangin itu orangnya. ah. Jadi tahunya sekitaran dikira di atas mall Borobudur sini, tapi ternyata di kantor pasar. Oh, yang kantornya ini. Iya.
oh yang kantornya ini
Lantai 2.
Kita bongkar yang dari belakang masuk pintu samping, api sudah menjalar.
Lama-lama karena sirkulasi pengambilan air agak lambat dan jauh, kendalanya kita begitu api air habis, api hidup.
Kita sudah menjalar ke mall.